Sayang, Papa mau pergi dulu sama Om Aceh sama Om Akum.
Mau ngasih sedekah.
Sama zakat ke mana karena saking banyaknya.
Kamu mau ke mana? Kemet. Kamu termasuk 7 orang itu loh, Dang. 7.
Mana janda? Mau nangis-nangis ya? Apa penuntut ilmu? Mau nangis-nangis ya, Dang ya, biar baru diterima. Aduh, ampun, makanya ngomong besar sih.
Ya udah, Om Akum, Om Idoy, Om Aceng.
Akunya pulang dulu yuk. Iya.
Makasih nya tuh.
Aku boleh dengar suara ketawanya sekali lagi nggak?
Ketawa yang mana?
Itu hanya untuk Om Dadang.
Si pedut, ampun.
Bikin malu aja katanya tuh orang kaya.
Ternyata formulirnya isinya penerima zakat.
Nyangka ya.
Barusan kamu nyuruh saya pindah?
Dugaan saya dia pasti datang.
Pak Ustadz, saya mau protes ini.
Orang-orang belum punya motor.
Bagus saya sudah punya.
Belum lagi uang saya di bank banyak sekali, Pak Ustadz.
Meski saya punya semuanya.
Tapi saya berhak menjadi penerima zakat, Pak Ustadz.
Kamu teh harus jadi pemberi zakat.

Istri saya pemberi zakat, saya mah penerima.

Lah.
Nah.
udah saya siapkan
udah saya siapkan
Udah, ACC.
Ustadz.
Waalaikumsalam. Iya.
tidak punya apa apa

Hari ini teh males ke musola, dung.
Iya, sekarang giliran Kang Ido yang ngasih takjil.
Sepertinya di warung Kang Koswara kan ada bukaan takjil gratis, Wak.

Serius, Sep. Kemarin kan Iping yang cerita.
Yes, berarti aman kita hari ini.
yes berarti aman kita hari ini
Kita berburu di warungnya Koswara.

Di sana itu banyak makanan tradisional buat takjil, Kum.
Ya ampun, Kum. Kum.
Kamu tanya aja sama Ido itu.
Idoi pernah ke sana.
Iya kum, bener.
Saya pernah ke sana.
saya pernah kesana
saya pernah kesana
Gitu dong, itu baru namanya CS.
Ya bilang atuh, Ceng.
Ke mana, Doi?
Kamu lagi ngeliat siapa sih, Tut?
Mang Ocat, kamu takut sama Mang Ocat?
Aku gak takut, Mam, sama Om Ocat.
Aku tuh malu.
Moms tahu sendiri.
Si Om Ocet kan tahu kapan aku datang bulan.

Ocha teh tahu dari mana ya?
Tanggal datang bulannya cucu.
Udah, gak usah ngomongin.
Tapi kan Mams, Om Ocha juga tahu kapan Mams datang bulan.
Ya makanya udah gak usah ngomongin.
Ocat lagi, kamu pikir mama nggak
Semenjak kita pindah ke Ciraos itu udah gak pernah aktif lagi.

Kapan terakhir kita marawisan?
Waktu terakhir antar bidadarinya.
Siapa? Cesi.
Itu udah, habis itu nggak pernah lagi.
Kamu harus pinter-pinter kelola ini.

Jangan cuma yang udah ada aja.
Padahal ya, kalau setiap TKW merasa.
Dihargain, pasti banyak.
Yang bakalan mau pergi.
Nih coba, sebentar lagi banyak kontrak kerja yang bakalan habis.
Kamu harus pinter-pinter gimana cari cara.
Supaya kontrak kerjanya mereka tuh diperpanjang.
Jangan kalah cepet sama yang lain.
Iya, Cek. Yaudah kalau gitu Cucu pamit ya.
Mau ke kantor.
Salam sama Pak Mustaqim jangan lupa.
Emangnya kamu ketemu Mang Ocat tadi?
Kamu transfer ke Yayasan Eyang Gledek ya.
Juta kan, Pak?
Jangan terlalu sedikit atuh.
Transfer saja 7,5 juta ya.
Nomor rekeningnya, Pak?
Kan sudah ada sama kamu.
Langsung saja infokan ke Pak Dhani.
Segera saya akan transfer.
Ini baru asik nih, Doi.
Mana nggak ada, Ceng.
Maksudnya bukan ikut ke rumah kamu, melehoi.
Ikut ngabuburit bareng kita.
Bilang atuh, Ceng.
Udah buruan ambil motornya.
Sebentar ya.
Papa mau pergi dulu.
Sama Om Aceh sama Om Akum.
Papa mau ngabuburit.
Terima kasih ya sayang.
Jeniper baru ingat, Papa kan gak
Giliran nganterin takjil sekarang.
Padahal papa udah bikin kolak ya.
Kalau papa nggak jadi ikut ngabuburit.
Ya. Udah gak apa-apa.
Papa pergi aja.
Biar Jeniper yang nganterin takjil ke musola.
Gak apa-apa, bener.
Terima kasih ya sayang.
Ya udah papa berangkat dulu ya.
Jeniper baru ingat.
Sebelum Jeniper nganterin takjil ke musola.
Jeniper minta izin ke taman bacaan ya, Pa.
Terima kasih ya, Pa.
Papa sekarang berangkat ya.
Lama bener sih, Doi, ngambil motornya.
Ya enggak, itu kuncinya ngegantung.
Masa kamu gak lihat sih, Ceng?
Kamu tau kultum gak?
Kuliah 7 menit.
Kenapa Jennifer udah belajar kuliah ya?
Kan Jeniper masih SD, Ceng.
Udah deh, gak usah dibahas, Doi.
Udah gak usah dibahas.
Ntar kita nggak jadi ngabuburit lagi.
Jadi atuh, Ceng.
Pintunya nggak dikunci. Oh iya.